Anda masih bersama kami di Breaking News Kompas TV.
Pantauan puncak arus mudik 2024.
Saudara, arus kendaraan pemudik yang menuju ke arah timur.
Kembali meningkat pada Minggu malam.
Untuk memberikan kenyamanan dan kelancaran.
Polri memperpanjang sistem one way.
Yang seharusnya selesai pada hari Minggu pukul 20.
Dan diperpanjang hingga Senin hari ini.
Korlantas Polri melakukan pemantauan arus kendaraan pemudik.
Secara berkala setiap 3 jam sekali pada Minggu malam.
Dari hasil pemantauan kembali terjadi peningkatan arus kendaraan pemudik.
Dari Sumatera dan kepadatan kendaraan dari Jatiasih dan Rorotan.
Untuk memperlancar dan memberi kenyamanan kepada pemudik,
Korlantas Polri memperpanjang sistem one way.
Dari kilometer 72 di Cikampek Utama hingga kilometer 414 di Kalikangkung.
Sementara dari data selama 3 hari terakhir,
Jumlah kendaraan pemudik yang melintas.
Sebanyak 130.000 hingga 135.000 kendaraan.
Dengan jam 9 pagi ini selalu ada peningkatan.
Arus lalu lintas yang menuju ke Trans Jawa.
Berdasarkan hal tersebut,
Yang semula dijadwalkan tanggal 7 April 2024 ini.
24.00 untuk rekayasa lalu lintas, one way dan seterusnya.
Namun mengingat data-data tadi.
Untuk kegiatan rekayasa lalu lintas menuju ke timur ini.
Kita akan teruskan, lanjutkan.
Sampai dengan nanti kita.
Saudara.
Kepolisian kembali menerapkan sistem satu arah lokal.
Mulai dari gerbang tol Kalikangkung, Ungaran hingga Bawen, Kabupaten Semarang.
Rekayasa one way lokal ini diterapkan lantaran terjadi lonjakan arus mudik.
Pemberlakuan satu arah karena tingginya arus lalu lintas dari Jakarta.
Menyebabkan kemacetan di beberapa titik gerbang tol Kota Semarang.
Penerapan satu arah dilakukan mulai di gerbang tol Kalikangkung.
Kemudian di wilayah Ungaran hingga gerbang Tol Bawen, Kabupaten Semarang.
Di kilometer 442 pada Minggu malam.
One way lokal diterapkan kembali di gerbang tol Kalikangkung menuju gerbang tol Bawen, Saudara.
One way diberlakukan untuk mengurai kepadatan di tol dalam kota Semarang.
One way lokal ini berlangsung kurang lebih
Pagi ini kita pantau bagaimana arus mudik di res area tol Ungaran.
Sudah ada rekan Hendro Teguh Prastowo, jurnalis Kompas TV.
Hendro, apakah rest area yang digunakan pemudik hari ini lebih padat dibanding hari kemarin?
Apakah rest area yang digunakan pemudik hari ini lebih padat dibanding hari kemarin?
Baik, bisa saya informasikan saat ini saya berada di rest area 429A di Ungaran, Kabupaten Semarang.
Untuk kepadatan arus lalu lintas semalam sempat terjadi.
Sehingga diberlakukan sistem satu arah dari Kalikangkung menuju Ungaran dan kemudian Bawen.
Untuk saat ini arus lalin sudah semakin lancar.
Namun tadi saat sahur ya, terjadi antrian kendaraan yang masuk ke rest area 4298 Ungaran.
Hal itu mungkin disebabkan karena beberapa pemudik ingin beristirahat.
Ataupun ingin melakukan ibadah sahur di rest area 4298 Ungaran, Kabupaten Semarang.
Ya Hendro, tadi Anda menyampaikan bahwa untuk di rest area yang sekarang Anda melaporkan.
Nah, apakah dari pihak kepolisian atau petugas terkait juga bersiaga di rest area?
Yang saat ini Anda melaporkan untuk mengurai kemacetan, Hendro.
Ya, baik, untuk tadi sekitar pukul 3 dini hari sampai pukul 4 dini hari.
Memang terjadi antrian kendaraan yang masuk ke rest area 42.
Dari pihak kepolisian ataupun pengelola dari rest area menghimbau.
Tadi sempat menghimbau kepada para pemudik yang memarkir kendaraannya.
Jangan sampai ke jalur keluar ataupun pengendara ataupun pemudik.
Yang sudah terlalu lama di rest area untuk segera melanjutkan perjalanan.
Karena dari pihak pengelola rest area berharap pemudik hanya diberikan waktu 30 menit.
Agar tidak terjadi antrean kendaraan ataupun kemacetan yang terjadi di depan rest area 4298.
Kebanyakan kendaraan yang berada di rest area ini, mereka mau ke mana dan dari mana?
Baik, untuk kendaraan yang masuk rata-rata merupakan kendaraan pribadi.
Dan kemudian bus yang masuk juga ke rest area 4298A.
Untuk pemudik yang paling banyak memang terjadi dari arah Jakarta.
Ataupun kalau dari Ungaran dari Kota Semarang.
Yang masuk ke wilayah Ungaran.
Untuk berada di rest area 429A.
Ya, Endro, apakah one way pagi ini masih diberlakukan di Tol Ungaran?
Baik, untuk di ruas Ungaran hingga Bawen.
Diinformasikan untuk satu jalur atau one way.
Itu diberlakukan semalam pukul 19.30 sampai pukul 12 malam.
Namun saat ini one way sudah.
Berakhir sehingga arus lalu lintas sudah seperti biasanya.
Ya, sempat terjadi kepadatan di rest area Ungaran.
Dikarenakan memang para pemudik untuk beristirahat dan juga makan sahur.
Terima kasih Hendro Prastowo melaporkan langsung dari rest area Semarang.